Boleh saya minta izin? Kayaknya saya mau nginep di sini.
Si Sobri kok jadi pinter ngeramal ya?
Tapi maaf ya, Lis. Kalau aku sih tak percaya ramalan kayak gitu-gitulah.
Kalau percaya kayak gituan sih bisa musyrik namanya.
Iya sih, aku juga gak percaya kok.
Makanya jangan percaya.
Kalau tiba-tiba aku mendapatkan rezeki dadakan, baru aku boleh percaya.
Iya sih, kalau kayak gitu percaya.
Iya, kita percaya ya.
Eh, Amalia, itu kan kasurku, kenapa kau tiduri?
Afwan, itu kasur Butet, Amalia.
Ada topi di ketali. Habis kopi, waktunya patroli. Ulala.
Ada Ustadz Musa. Ngapain di sini, Ustadz?
Ulala, ada juga saya yang tanya, Pak Srikiti ngapain di sini?
Kan harus jaga gerbang.
Ya, kalau saya mau tahuan, niat saya mau ke masjid.
Mau nengokin orang yang tadi sore. Katanya sih masih ada di sini.
Kalian juga, saya mau ngecek keadaan sekeliling gitu.
Maksud Pak Srikiti orang itu Bang Jamal si Pramal?
Iya, lah itu cakep tahu udah.
Udah dah, saya duluan ya.
Sini, sini, sini. Udah, udah.
Lah, ngapa saya kedet begini? Ya.
kalau gitu saya juga mau ikut pak sri kitty ke masjid deh
Oh begitu. Ya udah, mendingan sekalian aja jalan bareng berdua.
Dulu dulu Ustaz. Perasaan saya masjid mah di depan, ngapa ke belakang?
Iya, jadi kepiting laut.
Dia orangnya, Ustaz.
No, liatin, perhatiin baik-baik.
Ngerapal ilmu apaan sih?
Itu maksud saya.
Ya Allah, Pak Srikiti, kalau itu ya bukan ngeluarin ilmu.
Itu lagi wiridan, jangan suuzon deh ah.
Tuh, dia bangkit, Pak Ustadz. Dia bangkit. Dia bangkit dari duduknya.
Pasti dia mau ke sini nih.
Ah, jam gini pakai ditebak lagi.
Boleh saya minta izin? Kayaknya saya mau nginep di sini.
Besok baru saya melakukan perjalanan. Boleh kan Pak Ustadz, Pak Satpam?
Ya kalau saya sih boleh-boleh aja, Pak Jamal.
Tapi itu mah tergantung Ustadz Musa.
Ya, boleh sih. Kalau saya sih boleh-boleh aja.
Asal apa tuh, Pak Ustadz?
Asalkan Bang Jamal bisa kasih tahu saya kira-kira siapa jodoh saya di pondok pesantren Kunanta ini.
Aduh, Pak Ustadz, saya bingung menjawabnya. Saya bukan peramal.
Tapi Bang Jamal, saya itu cuma pengen tahu aja jodoh saya itu siapa, nggak ada maksud apa-apa. Oh iya.
Wanita yang akan besok ketemu Ustadz besok pagi itu.
Itu jodoh saya.
Itu artinya wanita yang sering bangun pagi.
Aduh.
Kang Jamal.
Cepet cepet yuk masuk ke masjid.
Pak Ustadz Ridwan.
Atas nggak ada.
Kayaknya Ustadz Muhtar kelihatannya kan akrab sekali ya sama Abang Jamal itu.
Coba lihat deh.
Kayak udah lama ketemu.
Iya, ya mungkin aja Ustadz Muhtar sama Pak Jamal itu udah temen lama, Ustadz.
Oh iya Bang Jamal, bagaimana kalau subuh kali ini antum yang jadi imam?
Insya Allah, Pak Ustadz, kalau itu permintaan Ustadz.
Kok Ustadz Muhtar nggak jadi imam?
Yang gendong Ustadz Muhtar.
Rambutnya gimbal kayak gede-gede gitu.
Itu tuh cocoknya bukan jadi imam.
Dia jadi peramal.
Kalau enggak dia jadi penyihir.
Bismillah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi.
Qalu nashhadu innaka larasul.
Tapi gimana caranya biar si Haikal percaya gitu?
Ya nanti aku bakal komporin komporin dia.
Bakal manas-manasin dia.
Biar dia makin percaya.
Ramalan bohongan yang aku buat.
Itu mah namanya sungguh cerdas.
Kita bakalan ke warung lilis.
Beli tali jemuran buat siasat kita.
Katanya pengen ngerjain si Haikal.
Kenapa jadi jemuran sih nyambung-nyambungnya itu mah namanya.
Kamu paham gak sih?
Pada mau ke mana? Mau ke mana?
Kita mau keluar, Pastor Giti.
Mau beli positi tali tambang buat jemuran.
Bener tuh.
Tolong bukain dong gerbangnya.
Titik, nggak pakai koma.
Kan kebiasaannya udah begitu.
Yaudah deh, Pak Srikiti.
Boleh, boleh, boleh.
Tapi jawab dulu pertanyaan saya.
Sapi-sapi apa yang nempel di dinding?
Ini kayaknya bener nih.
Udah, sebutin nama-nama 6 buah dalam 1 detik.
Apel, semangka, melon.
Saya tahu Pak Srikiti.
Saya kan emang sungguh sangat cerdas.
Makin hebat aja.
Itu bukan.
Lahir di Arab.
Nih yang benar nih Pak Srikiti nih.
Salah gitu loh.
Saya kan emang sungguh sangat-sangat cerdas.
Nih saya kasih keluar nih.
Tepok-tepok banget.
Siang-siang banyak nyamuk apa?
Makasih ya, Pak.
Tadi saya pulang dari masjid.
Menyimak bacaan Qurannya Bang Jamal.
Indah sekali itu.
Gak begitu juga, Ustadz.
Saya pernah belajar sama guru saya waktu saya masih di kampung.
Tapi udah luar biasa tadi.
Wanita yang suka bangun pagi di pondok pesantren Kunanta ini adalah Ustazah Abel.
Dan biasanya dia itu suka ada di sekitar ruangan guru.
Berarti kalau saya ketemu sama dia pertama kalinya.
Dia akan menjadi jodoh saya.